Menyambut arak-arakan Timnas U22, puluhan papan karangan bunga memadati sejumlah titik di ruas Jenderal Sudirman, Jakarta, Jumat pagi.
Tak hanya berisi ucapan selamat, namun juga banyak warga yang mengirimkan karangan bunga dengan kalimat-kalimat yang lucu.
Karangan bunga berjajar di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman pada Jumat pagi.
Karangan bunga ini sebagai bentuk ungkapan terima kasih masyarakat atas prestasi timnas sepak bola Indonesia yang meraih emas di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Uniknya ucapan selamat dirangkai dengan kalimat yang lucu seperti pantun maupun candaan kekinian.